Sementara itu, Ibunda Jokowi Sujiatmi Notomiharjo membantah isi buku kontroversial yang ditulis oleh Bambang Trimulyono.
Buku berjudul Jokowi Undercover melacak jejak sang pemalsu jati diri tersebut menjadi perbincangan banyak kalangan dan akhirnya menyeret Bambang ke kasus hukum.
Di sela-sela acara keluarga di kediamannya di Jalan Pleret Raya 9A Sumber, Solo, Ibunda Presiden Joko Widodo, Sujiatmi Notomiharjo menjelaskan.
Sikapnya mengenai sebuah buku yang menuliskan sejumlah kejanggalan terhadap putranya saat maju menjadi calon presiden tahun 2014 yang lalu.
Sujiatmi menganggap semua tuduhan yang disebutkan dalam buku Jokowi Undercover itu sebagai fitnah.
Sujiatmi justru mendoakan penulisnya, Bambang Trimulyono.
Presiden Joko Widodo sendiri tidak tampak dalam acara keluarga ini, hanya sejumlah kerabat dan juga cucu dari keluarga besar Presiden Joko Widodo.
Sujiatmi juga percaya keluarganya tidak akan terganggu.
Dengan munculnya buku tersebut.